Salah satu fungsi dan tugas Bank Indonesia adalah mengelola uang rupiah yang beredar di masyarakat.
Di antara kegiatan-kegiatan pengelolaan uang adalah memusnahkan uang.
Namun bukan uang sembarangan yang dimaksud di sini.
Uang yang dimusnahkan oleh Bank Indonesia adalah uang-uang yang secara fisik kondisinya sudah tidak layak beredar di masyarakat untuk dijadikan alat pembayaran.
Dan kegiatan ini selalu dilakukan oleh Bank Indonesia secara rutin untuk dilaporkan kepada negara setiap tahunnya.
Sesuai dengan peraturan Bank Indonesia yang baru saja terbit.
Yaitu PBI nomor 17/1 tahun 2015 tertanggal 30 Januari.
Tentang jumlah dan nilai nominal uang rupiah yang dimusnahkan pada tahun 2014.
Itu juga dalam rangka pemenuhan undang-undang mata uang.
Bank Indonesia melaksanakan pemusnahan uang yang tidak layak edar di tahun 2014.
Itu kira-kira jumlahnya ada 5,2 miliar lembar.
Bentar ya. Sesuai dengan amanat undang-undang pasal 18.
pasal delapan belas ayat dua undang undang no tujuh tahun dua ribu sebelas
2011 tentang mata uang yang mengatur bahwa jumlah dan nilai nominal rupiah yang dimusnahkan oleh Bank Indonesia.
Ini harus dicantumkan di dalam lembaran negara ya, lembaran negara.
Hampir 5,2 miliar lembar. Ya.
Kalau jumlah nilainya itu mencapai 111,57 triliun.
Uang ini adalah uang yang menurut BI sudah tidak layak edar.
Itu uangnya bukan.
Ya, jadi tidak layak edar itu memang karena keutuhan atau karena kekotoran.
Ini untuk pemahaman dari teman-teman media ya.
Uang tadi yang masuk ke Bank Indonesia.
Itu dilakukan sortasi, dilakukan hitung ulang. Ya.
Untuk yang tidak layak edar dimusnahkan.
Itu kita harapkan supaya umur peredaran uang ini.
Uang yang beredar ini lebih panjang umurnya.
Kita sebaiknya jagalah kebersihan uang itu ya.
Dan uang itu kan sebagai lambang kedaulatan negara, kebanggaan kita.
Jadi sebaiknya kita pergunakan uang itu dengan sebaik-baiknya.
Supaya tetap bersih dan kondisinya itu baik gitu ya.
Karena proses pembuatan uang baru yang sulit dan memakan biaya yang tidak sedikit,
Maka marilah kita bersama-sama menjaga kondisi serta keutuhan dari rupiah yang kita miliki.
Departemen Komunikasi Bank Indonesia, Jakarta.